Ya, pada 24 dan 25 September yang lalu, Komisi Pemilihan Umum Daerah DKI Jakarta telah melakukan pemeriksaan kesehatan terhadap tiga pasangan bakal calon kepala daerah.
Pada hari pertama dilakukan pemeriksaan kesehatan, sedangkan pada hari kedua dilaksanakan tes psikologi dan tes bebas narkoba di Rumah Sakit Angkatan Laut Minto Harjo, Jakarta.
Serta Badan Narkotika Nasional di BNN pasangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur DKI.
Tidak hanya menjalani pemeriksaan urin, tetapi juga rambut.
Hasil pemeriksaan akan diserahkan ke KPUD DKI Jakarta pada 28 September mendatang.
Hari pertama itu kan medical check up. Jadi terus malam itu tim pemeriksa, para dokter itu melaksanakan rapat pleno.
Kalau ada hal yang dirasa kurang akan ada pemeriksaan lanjutan pada hari Minggunya.
Nah, ternyata hari Minggu kemarin itu tidak ada yang perlu dilakukan pemeriksaan lanjutan, semuanya hari Minggu itu pemeriksaan psikologi. Gitu.
Kemudian begitu selesai.
Saya langsung pemeriksaan bebas narkoba di BNN. Begitu.
Jadi sudah tidak ada lagi akan pemeriksaan kesehatan.
Tapi nanti kan dokter akan menyimpulkan apakah memang ada memenuhi syarat kesehatan jasmani, rohani, dan bebas narkoba apa tidak.
Itu nanti tanggal 28 September kami baru tahu hasilnya.